Setelah ditutup imbas dari erupsi Gunung Ruang di Sitaro, Sulawesi Utara.
Penerbangan di Bandara Samratulangi Manado kembali dibuka.
Bandar Udara Samratulangi Manado, Sulawesi Utara kembali membuka penerbangan.
Setelah ditutup selama 5 hari dampak erupsi Gunung Ruang di Sitaro, Sulawesi Utara.
Keputusan pembukaan kembali penerbangan dilakukan setelah rapat koordinasi.
Antara pihak Angkasa Pura I, Airnav, Otoritas Bandara, BMKG, dan maskapai penerbangan.
Sejumlah penumpang yang menunggu hasil keputusan rapat.
Mengaku lega dengan pembukaan penerbangan Bandara Sam Ratulangi.
Setelah dapat kabar dibuka gimana Bu tanggapannya?
Waduh, rasa senang, lega.
Cuma tiketnya lagi ditunda lagi karena sudah full.
Jadi kapan rencana untuk berangkat, Bu?
Sementara itu, pasca erupsi Gunung Ruang, pasar tradisional di Pulau Tagulandang
Kini sudah mulai beroperasi, saudara.
Tagulandang ditutup sejak Kamis 18 April 2024 lalu.
Pasar tradisional ini masuk ke dalam radius 6 km.
Yang dilarang PVMBG untuk ditinggali dan wajib dievakuasi.
Walaupun sudah mulai beroperasi, sejumlah lapak pedagang masih terlihat kosong.
Omset para pedagang juga masih rendah dibanding hasil penjualan sehari-hari.